Bagaimana sekalian jalan nabrak begini?
Pak, kamu.
Ya Allah, Pak, saya bantuin.
Sobri, Indra, Lukman.
Tali ini bisa merubah kalian menjadi kodok.
Bisa merubah jadi kalian apa aja.
Oh, tukang sulap.
Boleh unjuk gigi sama saya?
Unjuk gigi itu Bapak menunjukkan keahlian Bapak bermain sulap.
Bapak nunjukin gigi Bapak ke saya.
Kirain udah paham Pak Tarnonya.
Bin salah bin jadi apa?
Sini, Pak Ustadz.
Doain Ustadz ya.
mudah mudahan gak ada apa apa
Ini jadinya no.
Ustadz ambil ada apa itu, lihat jadi apa? Aduh. Udah. Iya.
Aduh, saya tuh kalau begini-begini saya jadi Tarno.
Eh, jadi Parno maksudnya.
Oh gitu. Lupa Pak Ustadz.
Jadi apa nih buat Pak Ustadz?
Ini bukan tukang sampah.
Sulap dia jadi apa?
Dibantu ya, Pak ya. Saya pikir tukang sampah.
Bukan, ini tukang tipu.
Menipu pandangan kita dengan trik-triknya.
Iya. Ini tadi Pak Tarno ini habis menunjukkan salah satu atraksinya.
Terus dia baca baca apa tadi?
Paling jadi.
Ustadz, yang saya tahu tukang sulap tuh ganteng.
Padahal bajunya juga keren.
Iya, ini kayaknya kesulap juga deh.
iya ini perang sulap
ini buat jemput jemput
Coba Pakde ambil deh.
Ambil, ambil.
Ular.
Udah rapi belum?
Kiri. Ya, afwan Ustazah, emangnya acaranya buat siapa sih?
Diadain acara ngabuburit.
Memangnya yang spesialnya itu apa sih, Ustazah?
Oh, bos kasih tahu Ustazah.
Kalau Ustazah kasih tahu sekarang, namanya berarti bukan kejutan.
Ah, Ustazah mah gitu.
Maaf Ustazah, ini ada yang mau ketemu dengan Ustazah.
Oh, ini PM toh yang mau ngedongeng untuk ngabuburit acara ini.
awww kejutananya mendongeng ya ustazah
Iya. Oh, kejutannya mendongeng ya? Iya, acara mendongeng kejutannya gitu. Ketahuan.
Saya berterima kasih banget sama Pak Ustadz dan kepada pesantren Kunanta.
Berterima kasih karena telah menerima Umar.
Ikut pesantren kilat di sini.
Alhamdulillah, kami pun juga senang kalau Umar itu mau banyak belajar.
Di dalam pondok pesantren Kunanta, Pak.
Ya, insya Allah kami akan membantu siapa pun yang membutuhkan.
Tapi tentunya juga dengan semampu kami.
Untuk sementara mungkin saya jualan bakso, Pak.
Karena ada tetangga yang menawarkan jualan bakso.
Bekerja apa saja.
Yang penting halal, insya Allah akan membawa berkah buat kehidupan kita.
Tapi ingat, jangan jualan di siang hari kan lagi puasa.
Umar belajar yang benar ya di sini ya Umar ya.
Semoga setelah Umar ikut pesantren kilat ini.
Umar dapat mengingatkan Bapak kalau Bapak salah.
Dan Umar juga dapat mengajak Bapak lebih baik lagi.
Kalau gitu Umar, kita ke aula yuk.
Ngabuburit seru di sana.
Ada dai yang terkenal ya?
Ya iyalah, beneran iki.
Ada ustadz terkenal yang mau membawakan tausiah.
Pak Ustadz.
Lah bener, wah apik tenan iki.
Emangnya kalian ini mau tahu banget?
mau tau apa
Apa Ustaz? Oh, penasaran banget, Ustaz.
Ya udah nanti aja kalau dikasih tahu sekarang namanya bukan kejutan dong.
Ya, Umar. Selamat ya, Umar ya.
Belajar yang pintar ya.
Ya, ditemenin Umar ya.
Kita.
ditemani umarnya ya
Mari dijagain ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jangan bikin rusuh.
Baik, baik.
Sama. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Yuk masuk semuanya yuk.
Yuk masuk yang tertib semuanya.
Tamu undangannya udah pada datang.
Mereka bertiga pasti gak ada. Bikin.
Ada apa, Pak Ustadz?
Tahan, tahan, Ustadz Musa lagi puasa.
Coba kamu tolong cari Trio Bemo sampai ketemu.
Bilang sama mereka bertiga kalau acaranya mau segera dimulai ya.
Siap 86, Pak Ustadz.
siap lah mana pak ustaz
Siap, Ustadz.
siap lah mana ustaz
Sini, sini, sini, sini. Ada apa lagi, Ustaz? Ada apa, Ustaz?
Kan yang disuruh cari itu Haikal.
Kalau kalian ikutan nyari Trio Bemo juga.
Yang ada nanti kalian malah main futsal 3 lawan 3.
Ya nggak usah jadi.
Udah kalian duduk aja ya.
eh silahkan ustaz ya
duduk ustaz ya
Kurang bagus kalau di situ.
Itu nggak bagus.
Itu baru pas.
Itu baru keren.
Aduh dan aduh.
Ini kan tempat tadi.
Ngapain kamu ke tengah-tengah kok kayak gitu?
Aduh, aduh.
Tadi kan kamu udah.
Bersihin di sini, Sobri.
Gara-gara Lukman sih.
Siapa dulu dong yang buat?
Indra juga bantuin ya.
Bantuin bikin bubur kertas.
Terus bantuin ngecat.
Bukannya si Sobri cuma nyuruh-nyuruh doang ya, Man ya?
Bener banget tuh.
Tapi kan kamu cuma bantuin doang.
Terus kamu juga cuma perasaan doang gitu.
Emang bener tapi kan.
Kamu nyuruh-nyuruh doang.
Itu cuma perasaan.
Jangan lupakan Lukman.
Karena Lukman udah susah payah.
Apanya apa?
Udah kerja keras.
Untuk membawa Pak Tarno ke sini.
Gak ada hubungannya, Lukman.
Eh, nggak taunya kalian di sini.
Ngapain kalian di sini?
Kalian itu udah tungguin di aula.
Kan kita mau ngabuburit seru.
Udah kamu aja sana sendiri, ha?
Gak usah ngajak ngajak kita.
Lagi majang itu.
Karya besar, karya kerennya.
Kaget melihat karyanya Sobri yang paling keren.
Kayaknya karya kamu gak cocok deh ditaruh di sini.
Terus taruhnya di mana?
Tuh di sana tuh.
Tuh, tuh.
Yang mana? Gak ada tempat ya.
Indra, Lukman.
Karya kalian tuh.
Cocoknya taruhnya di aula.
Air panas itu. Waduh. Maaf Pak De, maaf nggak sengaja. Udah buruan. Lama banget di jalanan aja juga.
Bagaimana sekalian jalan nabrak begini?
Gak apa-apa, Pak. Ya Allah, Pak. Saya bantuin.
Sobri, Indra, Lukman.
Tali ini bisa merubah kalian menjadi kodok.
Bisa merubah jadi kalian apa aja.
Lihat nih ya.
Sobri Indra Lukman akan menjadi
Kalian mau ke mana nih ya?
Ini bantu ya, bantu ya.
Bantu yo bantu.
Ayo bantu ya, bantu.
Kalau Pak Tano udah bilang.
Ayo dibantu, dibantu, dibantu.
Itu artinya dia pengen sulap.
Itu mana sungguh keren.
Bantu yuk, bantu.
Iya, Pak Tarno pengen sulap kan?
Orang saya suruh bantu beresin.
Oh, bantu beresin.
Aduh, nih bapak minta bantuin.
Aku tuh bantuin.
Kamu juga bantuin dong.
Gini aja deh.
Mending kalau Pak Tarno nggak mau sulap.
Mending Lukman aja yang salah.
Nah, ayo dibantu, dibantu, dibantu.
Nih, tiup ya nanti.
Pak, prok prok prok.
Itu sulap Lukman.
Haikal. Ayo. Assalamualaikum.
lah malah kabur